Bukan berasal dari kubunya kan begitu.
Peneliti Indikator Politik Indonesia Burhanuddin Muhtadi mengatakan, Cara.
Presiden Jokowi bisa menjadi kingmaker atau sosok penentu pemenang Pilpres 2024.
Hal tersebut disampaikan setelah melihat tingkat kepuasan masyarakat terhadap Jokowi.
Burhanuddin menyebut bakal calon presiden Prabowo Subianto.
Ganjar Pranowo termasuk Anies Baswedan tentu ingin merebut pengaruh Jokowi.
Nah, sekarang untuk 2024 karena approval yang tinggi.
Makanya semua capres minimal Prabowo dan Ganjar kan rebutan.
Rebutan pengaruhnya Pak Jokowi.
Jadi sih buat saya melihat tren positif approval rating Pak Jokowi.
sepertinya sudah jelas siapa yang menang dua ribu dua puluh empat
yang menang ini
24.
Yang menang itu bukan Ganjar, bukan Prabowo, bukan Anies.
Yang menang Jokowi karena semua merasa pengen dapat berkahnya Jokowi.
Sementara itu, simulasi head to head dari survei Indikator Politik Indonesia.
Prabowo unggul dari Ganjar maupun Anies.
Pertama, simulasi Prabowo versus Ganjar.
Kemudian jika Ganjar melawan Anies.
Terakhir, apabila Prabowo berhadapan dengan Anies,
Sementara itu, survei terbaru Litbang Kompas menunjukkan bahwa Ganjar Pranowo
Litbang Kompas juga memperlihatkan hasil simulasi dengan variasi jumlah nama calon presiden.
Dalam simulasi pemilihan bebas dengan 10 nama calon,
Dalam simulasi pemilihan dengan hanya 5 nama calon.
Survei Litbang Kompas melibatkan 1.000.
Responden di 38 provinsi yang tersebar di 331 desa kelurahan di Indonesia.
Dilakukan dengan wawancara tatap muka sepanjang 27 Juli hingga 7 Agustus 2022.